Pasca hujan deras yang terjadi beberapa hari terakhir,
Sebuah rumah makan terapung di bawah jembatan Sungai Ciminyak.
Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Terseret arus deras banjir bandang hingga jauh ke hilir.
Di Tasikmalaya, banjir bandang membuat sebuah rumah terjungkal.
Dua warga terluka saat berusaha menyelamatkan diri.
Video amatir warga merekam detik-detik terseretnya rumah makan terapung milik Yanto.
Di bawah jembatan Sungai Ciminyak, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Terseret banjir bandang hingga jauh ke hilir sungai.
Beruntung saat kejadian rumah makan tersebut tidak sedang beroperasi.
Karena Sungai Ciminyak tersebut mengering.
Padahal biasanya rumah makan terapung yang tepat berada di bawah jembatan Ciminyak.
Ramai didatangi tamu.
Menurut Yanto, pemilik rumah makan terapung,
Sebelum peristiwa itu terjadi memang sedang turun hujan cukup lebat hingga berjam-jam. Di belakang yang ini.
Mula-mulanya hujannya kecil di sini.
Padahal dari mana itu? Dari hilir itu gede banget itu kelihatan.
Makanya nggak, saya juga nyantai aja gitunya.
Dan begitu 2 jam kemudian nggak kontrol lagi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Namun kerugian ditaksir mencapai 20 juta rupiah.
Karena rumah makan tersebut mengalami kerusakan cukup parah.
Sementara itu rumah milik Ino di Kampung Semah Dalem, Puspasari, Kabupaten Tasikmalaya
Diterjang banjir bandang Sabtu lalu.
Rumah kayu ini terseret air bercampur material bambu.
Serta batang kayu sejauh hampir 10 meter.
Selain terbalik di tengah pesawahan warga,
Seluruh isi rumah hancur tidak bisa diselamatkan.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa,
Dua orang anak Ino terluka saat berusaha menyelamatkan diri. Nyeri eta teh.
Ngelihat air setinggi apa.
Kayak sama sama rumah makali.
Langsung kena rumah.
Udah itu ke bawah air itu.
Ya untungnya nggak ada.
Itu yang punya rumahnya kan udah pada keluar.
Hujan deras juga menyebabkan longsor dan jalan amblas.
Akibatnya kendaraan roda 4 tidak bisa melintas.
Dan harus memutar puluhan kilometer jauhnya.
Selain itu, ada 3 rumah warga yang jadi korban.
Pergeseran tanah dan terpaksa mengungsi ke rumah saudara.
Tim Liputan, Transmedia.
Kamana mah teu pegat.
Akibat intensitas hujan yang tinggi ditambah
Dengan proyek pengerjaan saluran air atau drainase yang tak kunjung selesai.
Komplek perumahan Kementerian dan Kebudayaan di Bekasi.
Tergenang banjir setinggi 50 hingga 80 cm.
Akibat banjir tersebut, sebagian warga ada yang bertahan di rumah masing-masing.
Dan ada juga yang mengungsi.
Perumahan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan di Kelurahan Ciketing Udik,
Kecamatan Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Tergenang air setinggi 50 hingga 80 cm sejak sepekan lalu.
Akibatnya, sebagian warga ada yang sudah mengungsi ke rumah saudara.
Sebagian lagi terpaksa bertahan di rumahnya masing-masing.
Nah, kemarin itu kok bisa nambah? Biasanya kan nggak seperti ini.
Nah, terus yang kedua, kemarin sempat.

Telepon lurah.
Saya ingin tahu gitu actionnya seperti apa.
Lurah kemarin bilang ya mau diapain lagi.
Nah itu yang saya nggak suka gitu maksudnya.
Lurahnya sendiri katanya memang ada bendungan yang memang belum selesai.
Berbagai upaya pun telah dilakukan warga.
Termasuk protes ke Kelurahan Ciketing Udik karena adanya proyek pembangunan gorong-gorong.
Atau aliran drainase serta bendungan penampung air yang belum juga diselesaikan hingga saat ini.
Eri Kustara, Bekasi.